Jasad Sofian Darwan tergeletak di area parkir kendaraan TPU Blender.
Kelurahan Kebon Pedes, Kecamatan Tanah Sareal, Kota Bogor, Jawa Barat pada Rabu sore.
Bocah malang berusia 10 tahun ini meninggal dunia setelah memegang
Tiang penerangan jalan atau PJU yang diduga beraliran listrik.
Sebelumnya korban diketahui hendak mengambil bola yang jatuh di bawah pohon.
Saat main hujan bersama temannya.
Naas, usai memegang tiang PJU, korban justru tersungkur dengan kondisi tubuh mengeluarkan asap.
Sementara kepolisian yang datang ke lokasi langsung melakukan olah TKP dan memeriksa sejumlah saksi.
Usai diidentifikasi, jasad korban dibawa ke rumah duka lantaran pihak keluarga menolak divisum.
Setelah kita ketahui ada korban yang meninggal kesetrum.
Yang membawahi PJU ini kan menurut informasi adalah Dinas Lalu Lintas Angkutan Jalan.
Nanti kita koordinasi untuk tindak lanjutnya supaya kejadian ini tidak terulang lagi.
Polisi langsung memasang garis polisi mencegah terjadinya kecelakaan serupa di lokasi.
Muhammad Juanda, Bogor.